Kita ke informasi pertama, Masjid Raya Baitur Rahman di Banda Aceh.
Kerap menjadi tujuan wisata religi dan juga sejarah.
Selain menjadi saksi bisu sejarah Aceh,
Masjid Baitur Rahman juga menjadi tempat favorit warga Aceh saat bulan Ramadan.
Masjid Raya Baiturrahman, Banda Aceh merupakan simbol kebanggaan masyarakat Aceh.
Selain sebagai tempat beribadah, masjid ini juga kerap menjadi tujuan wisata.
Di saat bulan Ramadan seperti ini.
Alunan ayat-ayat suci Al-Quran terus menggema dari dalam masjid.
Para pengunjung yang datang selain melihat kemegahan masjid,
Juga datang untuk bisa beribadah dan berdoa.
Pada sore hari, masjid ini ramai dikunjungi wisatawan.
Untuk berfoto sambil menunggu waktu berbuka puasa.
Masjid karena pada saat bulan Ramadan ini itikaf itu lebih baik daripada bulan-bulan yang lain. Selain beribadah, dari masjid ini para pengunjung juga dapat belajar sejarah Islam.
Dan perjuangan rakyat Aceh melawan penjajah Belanda.
Masjid yang berada tepat di tengah kota Banda Aceh ini.
Dibangun oleh Sultan Alaidin Mahmud Shah I sekitar abad 12 Masehi.
Sepanjang sejarahnya, masjid ini juga menjadi benteng pertahanan para pejuang Aceh.
Melawan penjajah Belanda pada abad ke-18.
Pada masa perang dengan Belanda pada tahun 1870.
Masjid ini pernah dibakar oleh pasukan Belanda.
Masyarakat yang marah pada saat itu berhasil menembak mati Mayjen Kohler.
Di pekarangan Masjid Raya.